Indonesia sebagai negara kepulauan dan juga salah satu negara yang memiliki garis pantai terpanjang di dunia dan juga menjembatani dua lautan, memiliki ambisi menjadi poros maritim dunia.
Nah, tentu saja ini memerlukan angkatan laut yang andal.
Pertanyaannya, bagaimana kondisi Angkatan Laut Republik Indonesia?
Saat ini saya berada di Komando Armada Timur di Surabaya.
Di sini TNI Angkatan Laut memusatkan sebagian besar dari kekuatan armadanya.
Dan saya akan berbincang dengan Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Ade Supandi mengenai bagaimana sebenarnya kondisi Angkatan Laut Indonesia dan kesiapannya untuk mewujudkan impian Indonesia menjadi poros maritim dunia.
kepala staf angkatan laut laksamana tni ade supandi mengenai bagaimana kondisi angkatan laut republik indonesia dan kesiapannya untuk mewujudkan impian indonesia menjadi poros maritim dunia

Puluhan kapal perang berlayar dan bertempur.
Satu persatu, kapal-kapal tersebut menembakkan roket dan meriamnya.
Dentuman tembakan sungguh menggetarkan hati.
Aksi pasukan khusus yang melompat dari helikopter.
Lalu ada pula aksi tank amfibi yang melompat ke laut.
Semua aksi tersebut membuat kita yakin akan kekuatan laut TNI.
Namun kenyataannya masih banyak pelanggaran dan pencurian di lautan.
Dari data Kementerian Kelautan dan Perikanan, total 121 kapal penangkap ikan ilegal berhasil ditangkap dan ditenggelamkan.
Jumlah yang tak tertangkap tentu lebih banyak lagi.
Ini belum termasuk
Pelanggaran laut lainnya.
Seperti pembajakan dan penyelundupan.
Salah satu sebab banyaknya pelanggaran tentu lantaran lemahnya kekuatan negara di lautan.
Khusus TNI Angkatan Laut, pembangunan kekuatan sudah dimulai sejak 2009 lalu.
Dalam Minimum Essential Forces atau dokumen pembangunan kekuatan minimum TNI Angkatan Laut.
Disebutkan, idealnya TNI AL memiliki 247 kapal perang berbagai jenis.
Mencapai sekitar 150 unit.
Itu pun dengan kondisi lebih dari setengahnya berusia tua.
Serta tidak optimal untuk bertempur.
Kondisi tank marinir serta pesawat patroli juga sama memprihatinkan.
Yang lebih memprihatinkan,
Hingga kini anggaran untuk TNI Angkatan Laut masih belum ideal.
Bahkan masih di bawah anggaran TNI Angkatan Darat.
Padahal ruang lingkup kerja TNI Angkatan Laut jauh lebih besar.
TNI Angkatan Laut menyadari kekurangan dan hambatan yang dihadapi.
Mereka pun mengatur strategi untuk mencapai sasaran pembangunan kekuatan minimum yang didambakan.
Salah satunya dengan memprioritaskan pengadaan kapal perang dari dalam negeri.
Dari PT PAL misalnya.
TNI Angkatan Laut baru-baru ini menambah kekuatan dengan membeli frigate canggih PKR 1.
Yang diberi nama KRI RE Martadinata.
Sebelumnya, TNI Angkatan Laut juga membeli kapal-kapal cepat rudal dari PT PAL.
Juga perlu ditambah biaya operasional untuk berpatroli.
Sehingga nantinya tak ada lagi nelayan asing yang bebas berkeliaran mencuri kekayaan laut kita.
Iwan Hermawan, Jakarta.
Ya Pak Kasal, Pak Laksamana Ade, terima kasih telah menerima saya ini di Komando Armada Timur.
Kapuas Timur ya.
Sebagai seorang Kasal, apa sebenarnya tugas utamanya yang dilakukan?
Baik.
Rujukan untuk tugas seorang Kepala Staf Angkatan Laut fokusnya pada pembinaan kekuatan dan pembinaan kemampuan.
Karena ranah itu yang saya pegang sebagai Kepala Staf Angkatan Laut.
Karena ranah mengenai pembangunan kekuatan dan pengembangan kekuatan sebagian ada di Menteri Pertahanan.
Dan ranah untuk penggunaan kekuatan ada di Panglima TNI.
Sehingga saya fokus adalah bagaimana saya menyiapkan kekuatan Angkatan Laut.
Baik dari sisi kualitas dan kapasitas kemampuan daripada Angkatan Laut, termasuk juga dengan kemampuan itu sendiri.
Itu nanti saya siapkan, kemudian nanti kapal-kapal alutsista ini di Angkatan Laut juga Mbak Desi.
Kita strukturkan kekuatan Angkatan Laut itu sering kita dengar namanya SSAT, Sistem Senjata Armada Terpadu.
Itu terdiri dari komponennya KRI, pesawat terbang Angkatan Laut, Marinir, dan

Ini adalah yang kita sebut sebenarnya struktur kekuatan angkatan laut.
Didukung dengan sistem logistik yang handal, dukungan logistik terpadu.
Itulah tugas-tugas sebagai seorang kepala staf Angkatan Laut untuk membina kekuatan.
Sesuai dengan postur kekuatan TNI Angkatan Laut.
Kita sekarang kan di Komando Armada Timur, ada Barat juga.
Jadi saat ini ada dua ya armada yang kita miliki, tapi nanti akan dilakukan restrukturisasi kan.
Akan dibuat tiga armada kalau tidak salah.
Sebelum kita masuk ke situ dengan rencana apa ke depannya.
Sebenarnya dengan cita-cita kita Indonesia, apalagi di bawah Presiden Jokowi.
Membuat Indonesia sebagai poros maritim dunia.
Di kepalanya Pak Ade ini apa interpretasinya atau implementasinya khusus untuk Angkatan Laut?
Karena memang kalau poros maritim dunia itu Angkatan Laut lah yang menjadi juga porosnya dalam pertahanan Indonesia ini.
Sebenarnya kalau kita bicara poros maritim dunia, itu harus kita mundur ke belakang dulu sebenarnya.
Karena kejayaan-kejayaan para pemangku kekuasaan Indonesia sebenarnya selalu bervisi pada maritim.
Baik itu Sriwijaya maupun Majapahit.
Yang kedua mengenai perundang-undangan di bidang kemaritiman.
Kita dahulu kala ada namanya deklarasi Juanda.
Itu apa sih dari Juanda itu?
Karena mengingat bahwa kalau kita menggunakan hukum laut tahun 1950.
Maka perairan teritorial negara itu hanya 3 mil.
Itu adalah faktor jarak capai meriam 3 mil.
Dengan perkembangan bahwa jarak jangkau meriam itu menjadi lebih jauh lagi.
Kalau kita pakai UNCLOS 58, maka perairan Jawa itu menjadi kantong.
Sehingga dengan deklarasi Bunaken yang kemudian juga dengan dimasukkannya rejim kepulauan di dalam UNCLOS 8.
Dan itu sudah diakui dan kita sudah ratifikasi.
Maka perairan kepulauan itu menjadi hak kedaulatan negara sama dengan teritorial.
Kemudian laut JJE kita makin luas ya.
Itu dari sisi konfigurasi wilayah.
Yang kedua konstelasi geografi.
Kita berada di antara dua benua.
Asia dan Australia.
Kita berada di antara dua samudra.
Dengan garis pantai yang luar biasa panjangnya. Juga.
Artinya kekayaan maritim kita ini menjadi sayang kalau kita kemudian nggak dikembangkan.
Dan apa yang disampaikan oleh Presiden Jokowi mengenai poros maritim dunia.
Adalah penguatan kita sebagai negara maritim.
Kadang-kadang kita sering berdiskusi apakah kita negara maritim atau bukan.
Membuat Indonesia menjadi poros maritim dunia.
Ada juga keinginan untuk meningkatkan anggaran sehingga lebih banyak istilahnya dana yang untuk spending ya, yang dibelanjakan. Nah,
Dan porsi untuk angkatan laut itu lumayan lah.
Kira-kira strateginya untuk mengimplementasi poros maritim ini.
Dari sisi angkatan lautnya itu apa?
Seperti apa dan bagaimana menggunakan dananya serta strategi pertahanannya itu juga seperti apa, Pak Ade?
Memang kita Angkatan Laut ini sudah memberikan suatu kajian-kajian tentang upaya pertahanan negara.
baik itu dari strategi doktrin maupun juga teknis taktisnya sampai ke bawah
sebagai rangkaian daripada konsep berusaha

Sebagai rangkaian daripada konsep berpikir kita ya.
Memang yang menjadi persoalan bagi kita bahwa dengan konfigurasi.
Konstelasi Indonesia ini.
Ini sebenarnya suatu kondisi yang sangat unik dari sisi geografi.
Negara kita bukan pejal bundar.
Artinya kalau bulat lebih gampang menatanya.
Atau juga negara kita ini tidak memiliki satu daerah yang menjadi akses internasional.
Tetapi yang kenyataan kita suatu keniscayaan.
Kita menjadi dalam urusan negara asing.
Yang kedua, kita ada ALKI sebagai keharusan dan kewajiban negara pantai.
Untuk menyediakan sea lane passage untuk internasional.
Yang ketiga, berbagai ancaman di kita itu banyak.
Penyelundupan, illegal fishing.
Mungkin juga riset dan sebagainya.
Kecelakaan laut juga masih ada banyak.
Nah, oleh sebab itu bahwa strategi pertahanan laut harus bisa mengakomodir semua itu.
Dan berpikir secara komprehensif.
Dan kenyataannya memang dalam penyusunan strategi pertahanan laut Nusantara.
Yang sudah kita rumuskan sebagai satu strategi Angkatan Laut.
Kita memang menentukan corong-corong ancaman.
Walaupun ini memang tidak bisa menjadi satu jawaban yang pasti.
Ya kembali dinamika ancaman yang selalu berubah.
Oleh sebab itu dalam perumusan postur Angkatan Laut.
Kita sebenarnya menentukan kekuatan itu berdasarkan beberapa pendekatan.
Satu pendekatan ancaman.
Yang kedua pendekatan tugas pokok.
Yang ketiga, pemagaran.
Pemagaran itu pada prioritas ancaman itu sendiri.
Tapi kita kemudian kombinasikan.
Sehingga kemudian kita sandingkan dengan berapa sih anggaran negara yang bisa diberikan.
Ketemulah MF tadi.
Dan di dalam MEF kita sudah menentukan berapa kapal ya.
151 kapal, kemudian berapa pesawat udara sekitar 60.
Yang sekarang kita miliki berapa kapal?
Kemudian juga untuk kendaraan tempur marinir 333.
Yang tadi saya sampaikan tadi bahwa ada SSAT.
Bahwa pangkalan tidak boleh ditinggalkan.
Karena untuk dukungan operasi daripada kapal-kapal angkatan laut.
Pesawat udara maupun marinir.
Akan kembali sejauh mana juga kemampuan dukungan.
Jangan sampai kapal beroperasi patroli kemudian mogok.
Nah, kembali kepada penyusunan kekuatan tadi.
Memang untuk tahap 1, 2, 3 ini kita masih menggunakan parameter MEF.
Nanti kalau pembiayaan perintah sudah bagus.
Dan kita sudah dicapai MEF.
Maka kita akan beranjak berpindah ke essential force.
Oke, kira-kira memenuhi MF itu pada tahun berapa, Pak Ade?
Sesuai Renstra yang kita bangun kan.
Mungkin ada 4 tahap lah sampai 2025.
Yang tahap pertama ini yang tahun Restra yang lalu.
Yang kita berjalan ini adalah MEF tahap kedua.
Nanti 2020-2025 ini kan MF tahap ketiga.
Memang ada sedikit kemudian dengan penyusunan Renstra.
kalau sampai re instra kelima berarti sampai dua ribu dua puluh sembilan
2029, berarti sampai MF tahap keempat.
Ya mudah-mudahan kalau ekonomi negara bagus.
Sampai tahap ketiga ini sudah selesai. Gitu.
Oke, sekarang kalau lihat alutsista yang kita miliki sekarang.
Dari jumlah kapal berapa?
Itu rata-rata kapal perangnya berapa?
Jenis kapalnya itu apa apa saja?
Dan kalau saya tidak salah kapal selamnya kan baru dua ya sekarang. Dan
Itu pun masih tua.
Ya.
Memang dalam penyusunan postur kekuatan Angkatan Laut.
Khususnya untuk kapal permukaan.
Kapal permukaan ini adalah sisa dasar Angkatan Laut sebenarnya.
Di negara mana pun menentukan basic force itu pada kapal permukaan.
Karena tanpa kapal permukaan tidak ada angkatan laut tentunya.
Angkatan lain ya.
Nah, dari postur kekuatan itu memang ada jenis-jenis kapal.
Sesuai dengan proyeksi, fungsi, dan perannya.
Yang pertama untuk kita adalah kapal-kapal permukaan kombatan.
Jenisnya frigate ataupun destroyer yang lalu kita.
Ini seperti yang kita lihat di belakang ini, John Lee.
Kita mengadopsi nomenklaturnya Barat.
Sehingga itu disebut light frigate.
Karena untuk frigate sendiri itu panjangnya di atas 100, di atas 100.
Ini masih di bawah 100, 90 meteran.
jadi berapa kita miliki frigate sekarang
Jadi diharapkan kita sebenarnya dalam postur itu.
Karena ada kaitan.
Satu trouble spot ini dibuat oleh satu armada.
Sehingga kita ada tiga travel spot.
Berarti ada tiga armada sebenarnya gitu kan.
Dan tumpuan adalah untuk kapal kombatan sebagai striking force ini adalah.
Nah, kita harapkan memang kita menghitung itu sebenarnya 25 paling tidak dengan revisi postur ini adalah.
Masing-masing ini nanti ada kalau 25 bagi 3 kan ada 8 8 masing armada.
Itu sudah, itu minimum essential force ya.
Tapi masih belum ideal.
Masih belum ada. Idealnya itu berapa ya Isa?
Sebenarnya paling tidak untuk kombatan ini.
Satu, mampu menjadi kapal tabir ya.
Kapal tabir itu kita desain untuk satu BTP marinir itu.
Tujuh kapal frigate lah.
Kemudian juga ada kapal nanti juga kita butuhkan untuk pemukul ya.
Sebagai satuan striking force-nya sendiri.
Untuk Kogas Gablab biasa kita untuk gabungan laut.
Memukul konvoi musuh dulu gitu kan.
Sehingga itu butuh untuk kekuatan ya.
Kayaknya paling gampang itu 77 kapal.
Karena itu suatu proyeksi kekuatan yang masih mungkin kita bisa lakukan.
Nah, dari armada yang kita miliki sekarang ya.
Peralatan kapal dan lain sebagainya.
Rata rata usianya itu berapa, Pak Ade?
Berapa yang baru sebenarnya kita butuhkan?
Memang bagi negara mana pun yang memelihara angkatan laut.
Itu butuh budgeting yang cukup besar.
Pertama, semua angkatan laut negara mana pun.
Itu tidak mungkin mengadakan kapal untuk kebutuhan Paus.
Sekaligus, karena kapal sendiri butuh proses ya.
Sehingga untuk kapal-kapal kita sendiri.
Itu bertahap masuknya.
Ada yang sudah 35 tahun.
Ada yang sudah 50 tahun.
Ada juga kapal kita di Kolinlamil yang dia tahun 61.
Maka secara assessment terhadap kondisi teknis.
Itu masih memungkinkan.
Karena dia tugas hanya untuk berlayar.
Dan mendukung kegiatan pergeseran pasukan.
Sehingga yang lebih dipentingkan adalah kemampuan berlayarnya gitu.
Tapi kalau untuk kapal kombatan.
Saya kira tidak mungkin.
Karena dia harus bisa bertempur di laut.
Tidak hanya berlayar saja.
Sehingga combat sistemnya kalau tidak memenuhi syarat.
Ini bagian dari strategi adalah melakukan restrukturisasi ya.
Salah satunya itu dengan membuat semacam Komando Armada Republik Indonesia.
Jadi bukan barat dan timur lagi.
Tapi sekarang Komando Republik Indonesia.
Dengan nanti ada tiga armada. Ya.
Bisa diceritakan pemikiran di balik itu, Pak Ade?
Kenapa direstrukturisasi seperti itu?
Sebenarnya karena bentangan tugas yang demikian luas, ya, demikian luas.
Kalau kita coba kita bandingkan luasnya.
Wilayah negara kita dengan Eropa Barat itu sama.
jadi kalau kita batas
Amerika juga sebenarnya sama ya. Gitu kan.
Amerika dia punya sampai armada.
12.
Armada, kita dua berdua kan. Dan mereka spendingnya luar biasa kalau pertahanan mereka.
Tapi sebenarnya kalau sejarah Angkatan Laut.
Kita kan sudah mengenal tiga armada sebelumnya.
Yaitu armada siaga.
Dan armada samudra, itu tiga.
kemudian returisasi pada sebelum tahun seribu sembilan ratus delapan puluh lima
Itu satu armada RI.
kemudian setelah seribu sembilan ratus delapan puluh tujuh
Itu dijadi dua armada kawasan.
Untuk efisiensi dan efektivitas pengendalian kodal.
Memang tiga armada itu satu pilihan ya.
Kondisi keamanan kita.
Yang tadi itu berkaitan dengan.
Poros Maritim Dunia.
Salah satu amanah dari Poros Maritim Dunia adalah.
Menjaga ruang investasi yang didasarkan pada.
Satu kondisi stabilitas yang aman gitu.
Salah satunya adalah.
Kehadiran kapal perang di laut yang selalu.
Selalu terjaga setiap saat.
Apalagi khususnya di daerah timur Indonesia agak sedikit.
agak sedikit blind spot kan di situ
Sebenarnya satu-satu implementasi daripada.
Memelihara wilayah kedaulatan negara di laut itu adalah.
Bagi Angkatan Laut adalah naval operation.
Artinya kehadiran kapal perang di wilayah itu.
Jadi ada atau tidak ancaman.
Tidak ada ancaman atau tidak ada.
Harus tetap hadir di sana.
Jadi tidak boleh kosong.
Untuk menunjukkan kedaulatan Kedaulatan negara.
Oleh sebab itu.
Kapal-kapal Angkatan Laut akan selalu hadir.
Walaupun memang ada concern masalah bahan bakar.
Tetapi kita harapkan para komandan kapal.
Bisa mengatur proyeksi kapan misalnya harus.
Memang bergerak ke laut.
Kapan dia harus di waiting position ya.
Kita bukan Lego Jangkar.
Waiting position itu kita memilih suatu area.
Di mana tingkat gangguannya kecil gitu.
Baru kita bergerak.
Apalagi wilayah Indonesia ini kan di sini.
di indonesia ini kan di indonesia ini kita rawan
Penyelundup, kapal asing ilegal yang masuk.
Perompaknya kan juga banyak.
Jadi perairannya kan banyak sekali ya.
Kapan kira-kira ya restrukturisasi ini akan dilaksanakan?
Itu kan tetap, Pak.
Atau ini masih dalam wacana?
Itu kajian Angkatan Laut yang sudah disampaikan sejak tahun 2000.
Keputusannya tergantung pemerintah.
Karena pasti akan pertimbangan budgeting ya.
Budgeting yang pertama adalah untuk memenuhi kebutuhan pembiayaan.
Daripada kegiatan administrasi daripada armada ini.
Yang kedua juga tentunya adalah komposisi kapal.
Jadi harus dibagi ke tiga tempat ya sekarang.
Dulu dua, sekarang jadi tiga. Kan. Gitu kan.
Itu kalau kita proyeksi dari IMF itu 151.
Kita anggap 50-50 lah.
Satu kapal kodalnya Panglima Armada Besar lah.
Nah, itu jadi masih kita harapkan bisa diimplementasi.
Tapi berarti kan harus ada semacam pembangunan pangkalan pangkalan.
Yang jauh lebih hebat lagi lah, yang lebih utama.
Dan kalau tidak salah dengan adanya tiga armada.
Berarti kan ada satu ya.
Pangkalan yang akan dibuat menjadi pangkalan utama yang di Sorong.
Itu bagaimana rencana ke depannya? Seperti
Kan validasi validasi sedang berjalan gitu kan.
Tapi sementara ini untuk yang konsep Angkatan Laut mengenai pengembangan pangkalan ya.
Pangkalan ini harus bisa memberikan dukungan logistik terhadap kapal operasi.
Dan saat ini untuk Lanal tipe A ataupun Lantamal ini 14 ya. 14.
Termasuk di Papua itu di Jayapura, Sorong, dan Merauke.
Kemudian ada Ambon, kemudian Kupang, Manado.
Kemudian yang baru juga adalah Tarakan, baru tahun ini di akhir tahun kemarin.
Nah, ini bertahap kita penuhi kelengkapannya, baik dermaga.
Yang paling penting adalah dermaga dan dukungan logistik.
Penting sekali karena keberadaan pangkalan di misalnya di wilayah timur itu bisa menghemat dukungan biaya bahan bakar lah gitu.
Karena kalau kapal operasi dari sini terus dari Surabaya, terlalu jauh. Dan apalagi kalau ada apa-apa justru.

Namanya reaction time, dan respon time bagi kekuatan Angkatan Laut itu penting karena lama.
Jadi jangan terlalu jauh, dekatkan dengan daerah operasi.
Oleh sebab itu saya pada staf saya coba dievaluasi kembali.
Tiap 300 mil suatu pangkalan harus ada dermaga yang lengkap dengan dukungan dan fasilitas.
Termasuk dukungan logistik.
Sehingga dengan 300 mil kita anggap 10 jam untuk deployment.
Sehingga kalau ada kegiatan di situ tidak kebingungan dengan bahan bakar.
Tapi Komando Armada di Surabaya ini akan tetap menjadi pusat ya?
Dari Karena gini, armada.
Kita ini dermaga ini kan banyak memiliki fasilitas yang memungkinkan kita melakukan pemeliharaan.
Gitu. Termasuk juga
Sini ada kan PT PAL juga di sini, jadi gampang ya untuk pemesanan kapal.
Termasuk juga kita memanfaatkan ke depan adalah galangan kapal setempat yang kita supervisi untuk mampu menangani perbaikan kapal-kapal patroli, kapal angkut yang sifat teknologinya nggak terlalu berat.
Dan saya kira itu bisa kita penuhi lah.
Tapi Pak Ade, saya ingin naik ke kapal.
Ini juga mungkin nanti akan saya kenalkan. Kapal ini kan memang kita beli tahun lalu sudah masuk dan sudah memberikan kontribusi.
Dibeli dari mana? Ini.
Sebenarnya ini dari Inggris.
Inggris ya. British Aerospace ya.
Jadi ini kapal betul-betul siap tempur?
Dengan peralatannya semua. Ini coba kalau udah diuangkan kira-kira harganya berapa ya, Pak?
Sebenarnya ini kan kita beli tanda petik.
Kapal ini kita tanda petik kita beli bekas, tapi belum pernah dipakai.
Kok bisa ada bekas belum pernah dipakai? Karena dulu kan
Brunei. Brunei tahun itu bareng sebenarnya dengan.
Pesanan Brunei terus mereka nggak jadi beli.
Nggak jadi beli. Dan waktu bangun sebenarnya waktunya sama dengan waktu bangun kita kapal Sigma yang satu jenis di depan sana.
Pak Itu sama. Ade, saya nggak sabar untuk
Boleh kita ke sana.
Banyak hal yang bisa kita cerita dalam.
Bisa diperlihatkan nanti kecanggihannya apa, kapabilitasnya dan.
Walaupun ada beberapa ruangan mungkin tidak bisa di shot ini.
Tapi ceritanya nanti bisa.
Ceritanya penting. Yuk kita ke sana.
Oke, jadi ini kebanggaan kita ya.
Ya, salah satu bagi Angkatan Laut kebanggaan itu ya kembali.
Punya kapal perang di mana dia bisa digunakan untuk melaksanakan tugas pokok.
Yang kedua itu juga kita ini kan hidup dalam suatu lingkungan yang juga berhadapan dengan negara lain. Ya.
Bahwa teknologi yang dimiliki oleh kapal kita, ya oleh negara kita itu kan menjadi satu pandangan bagi negara lain gitu kan.
Oleh sebab itu, kalau negara melengkapi angkatan laut juga berkaitan kredibilitas negara. Gitu.
Nah, tapi tadi belum dijawab pertanyaan saya.
Kira-kira ini harganya berapa?
Ada diskon kan karena waktu itu sempat dibeli Brunei.
Ini perhitungan sederhana. Ternyata tidak.
Kalau kapal ini aslinya sekitar 600 juta dolar.
Juta dolaran.
Kalau 3 berarti kan 1,8 ya.
Kita beli itu dengan perhitungan ada tim apresiasi.
Itu ketemunya ya antara 150-an.
50-an juta itu.
Kemudian kita juga mengalihkan budget itu 385-an.
Sehingga dapat tiga.
Jadi ya istilahnya price per kapal itu hanya 1,3 130-an.
Jadi untuk tahun ini Pak Ade kan sudah setahun yang jadi Laksamana, jadi Kasal ya.
Apa kira-kira daftar belanjanya?
Kalau tidak salah budget per tahunnya sekarang sekitar 1 triliun ya khusus untuk angkatan.
Tapi yang itu yang kita sudah kemarin saya tanda tangani kontraknya.
Untuk tahun ini adalah menambah untuk kapal angkut tank.
Karena angkutan kita juga rata-rata sudah berumur ya, berumur.
Yang kedua adalah melanjutkan kapal PKR.
Kapal PKL pertama kita akan launching hari
Kr itu yang untuk rudal itu ya?
Untuk ya.
Itu kan perusak kawah rudal.
Itu terminal nomenklatur kita.
Kalau nomenklaturnya barat itu frigate.
Kalau Amerika itu light destroyer sebenarnya.
Sebenarnya korpet lebih kecil. Lebih kecil.
Tapi lebih ini ya.
Di computer system biasanya ya mirip-mirip lah.
Tapi bisa aja juga jarak jangkau.
Misalnya kalau kapal dengan kapal besar.
Dia rudalnya rata-rata lebih jauh.
Yuk kita lihat ke atas ya.
Ada yang ini.
Saya ikut aja, Pak.
Ini komandan kapal ini kita ke mana?
Ini geladak heli.
Harus bisa menampung untuk heli sekitar 10 ton.
Untuk helikopter.
Anti kapal selam. Helinya kita punya.
Punya sekarang? Helikopter AKS itu baru masuk ke dalam program itu pada MF keduanya.
Itu tahun berapa?
Tahun ini udah berjalan.
Nah, itulah makanya.
Dan kita sebenarnya ini kenapa ada semacam ini?
Adalah untuk harpoon grid atau weapon grid.
Jadi kalau helikopter udah landing, kita harus nancep dulu.
Terutama pada saat ombak besar.
Supaya kalau di heli bawa senjata ini kan risiko tinggi.
Saya betul-betul safe pada saat dia terbang atau landing.
Tapi harus diuji dulu ya.
Nah, kehebatan kapal ini dari segi perangnya itu apa-apa saja, Pak Ade?
Yang pertama tentu adalah kalau kapal perang adalah isinya sendiri.
Bagaimana sensornya, bagaimana datanya.
Yang ketiga adalah kemampuan daripada untuk peperangan elektronika.
Atau sekarang lagi tren itu perang cyber ya.
Bahwa sekarang sistem ini kan sudah demikian banyak menggunakan teknologi tinggi.
Baik itu teknologi informasi maupun teknologi daripada elektronika sendiri.
Sehingga kita juga tidak lepas dari peperangan cyber sebenarnya.
Karena semua data di sini juga ada yang menggunakan data-data yang umum.
Tapi ini lengkap semua untuk kalau misalnya ada perang cyber menggunakan teknologi dan lain sebagainya.
Seperti rudal, senjata, dan sebagainya.
Karena ada kasal masuk kapal, sehingga kemudian diumumkan kepada seluruh anak buah kapal.
Kalau di kapal ini sekarang ada kasal.
Captain on the ship biasanya kan.
Di kapal ini untuk berapa orang, Pak Ade?
Rumus yang paling gampang kalau kapal ini misalnya 90 meter ya ABK paling 90-an.
Sekarang berapa real berapa? Anda
Buah berapa nih? Jam.

Sekitar itulah.
Kalau panjangnya 60 ya 60 lah.
Jadi ada beberapa parameter perhitungan yang sebenarnya kita bisa ini berikan kepada.
Untuk perhitungan lah, misalnya kalau berapa sih jumlah ABK kapal.
40, ya 40 orang lah.
Nah, dengan kapal ini kira-kira untuk melawan musuh seperti apa?
Kita kan pertama kalau peperangan itu selalu berhadapan dengan kata gue yang.
Jadi kapal ini jelas kapal-kapal korvet itu secara basic role,
Function itu.
Satu, peperangan pertahanan anti udara.
Yang kedua peperangan anti kapal permukaan, peperangan AKS.
Dan peperangan elektronika.
Termasuk juga adalah untuk gunfire sport.
Ini dalam masa perang.
Tapi kalau masa damai jelas harus bisa menanggulangi LPC.
Nilai yang logis.
Jadi ini untuk patroli juga ya?
Tadi juga gitu kan.
Nah, kalau untuk peperangan itu kita lihat maupun dengan siapa saja adalah sekelas.
Maunya kita membuat yang namanya.
Istilahnya kalau pekerjaan anak-anak lagi sekolah di Kelapa itu.
Ada kalkulasi tempur, ada namanya the best assessment.
Kalau kita menyerang dengan satu rudal.
Kira-kira kapal lain akan hancur atau lumpuh atau dia ketawa-ketawa gitu ya.
Dia perhitungan itu ada.
Kalau diserang kapal selam, kapal ini bisa menangkap?
Punya alat anting.
Pertama, anti untuk kapal selam itu adalah dengan menggunakan bom laut atau juga manuver.
Manuver sendiri adalah semacam torpedo countermeasure maneuver.
Itu ada hitungan.
Waktu saya di Kelapa dapat pelajaran itu gitu kan.
Kalau ada rudal juga bisa.
Ada kita menggunakan cap.
Yang penting ada helikopternya.
Juga ada.
Kemudian juga biasanya kalau kita perhitungan itu.
Kalau dengan kapal lain itu adalah jarak jangkau.
Misalnya untuk rudal anti udara berapa jam.
Ini berapa jarak jangkauannya?
Kategorinya di medium.
Kalau untuk rudal sendiri kita udah.
Nanti ada blok 3 itu sudah di atas 90.

Kilo ya. Oh, lumayan dong kalau gitu ya. Tapi kita juga punya rudal Yakhont yang 300 km.
Dalam kalkulasi dengan negara regional ya.
Kita hitung setiap saat.
Supaya updating terus kajian-kajian mengenai perkembangan lingkungan ini.
Kemudian apa yang kita kurang, samakanlah di minimal.
Atau kita selalu above ya.
Nah, untuk memenuhi essential force itu.
Kira-kira berapa buah kapal seperti ini yang kita butuhkan?
Kita sebenarnya ada perhitungan untuk menghitung jumlah kapal.
Yang pertama adalah pendekatan tadi pendekatan biaya sebenarnya.
IMF itu.
Banyak pendekatan.
Tapi itu krusial, tanpa biaya kita nggak bisa beli.
Tapi tidak boleh mengabaikan pada pendekatan pada tugas pokok.
Yang kedua kita itu ketemu 151.
Kemudian ada kita.
Namanya pendekatan tugas pokok dan lain.
Itu ada namanya postur Angkatan Laut itu ideal.
Ada postur Angkatan Laut standar.
Ada postur Angkatan Laut Assistance Force. Ya.
Kalau ini MF itu 151 untuk kapal perang, kapal permukaan.
Itu kalau kita sandar atau EF sebenarnya itu.
186.
terus kalau berjaga ideal itu dua ratus tujuh puluh empat
274. Itu 274. Ya, kalau kita udah bicara Amerika Serikat, mereka surplus. Tapi kita juga
Tapi kita lihat juga kan kondisi ancaman.
Ancaman perang terbuka kan boleh dikatakan saat ini kecil.
Artinya pengamanan perbatasan, kemudian senggol-senggolan.
Kemudian juga mungkin sifat apa namanya?
Threatenan itu kan pengancaman.
Yang menghidupkan fire control gitu kan dan sebagainya.
Itu sudah merupakan bentuk pengancaman di laut.